Sebuah kampung santri di Magetan, Jawa Timur memiliki tradisi sholat tarawih yang berbeda.
Di mana seluruh masjid atau musola dalam sholat tarawehnya harus menyelesaikan minimal satu juz Al-Quran.
Bahkan ada yang hingga 30 juz atau 8 jam setiap sholat tarawih.
Inilah sholat taraweh di salah satu masjid Desa Temboro, Kecamatan Karas, Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Jika biasanya dalam sholat tarawih, imam membacakan surat-surat pendek.
Di masjid ini, imam sholat tarawih membaca minimal satu juz Al-Quran.
Perangkat Desa Temboro mengakui kebanyakan masjid atau musola di desanya membaca minimal satu juz Al-Quran.
Sepanjang 20 rakaat sholat tarawih dan witir 3 rakaat.
Beberapa masjid bahkan sudah merintis menghabiskan 2 juz setiap malam.
Yang paling ekstrim, sebuah masjid di lingkungan Pondok Pesantren Temboro bahkan melaksanakan sholat tarawih.
Dengan menghatamkan hingga 30 juz Al-Quran per malam yang biasanya menghabiskan waktu sekitar 8 jam.
Rata-rata semua memakai satu juz, dan untuk anak-anak mereka semua juga rata-rata buat setengah juz untuk pembelajaran.
Kalau yang sampai 30 juz itu gimana, Pak?
Yang 30 juz itu di Pondok Pusat di Trangkil.
Pondok terakhir itu memang ada program 30 juz itu ada.
Cuman waktunya ya memang panjang, jadi antara jam 7 sampai jam 3 pagi.
Itu memang orangnya ya orang-orang khusus juga, jadi orang yang semua sudah matang gitu.
Nawaitunya sudah kuat sekali.
Untuk itu Ghirasah. Ghirasah itu penting sekali.
Karena kayak apa pun kita beribadah itu membutuhkan ketenangan.
Untuk mengantisipasi gangguan keamanan selama pelaksanaan sholat raweh yang panjang ini,
Sejumlah warga ditugasi menjaga kampung agar jamaah tenang dan khusyuk dalam sholatnya.
Yang terawih itu bisa khusyuk, bisa.
Nggak memikirkan yang di rumah gitu loh.
Jadi keamanan insya Allah kita yang jaga sementara, menjaga keamanan rumah.
Setiap mulai terawih, yang bagian jaganya siapa kita kontrol.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak Desa Temboro juga rutin dan antusias.
Mengikuti sholat tarawih super panjang di musola atau masjid dekat rumahnya.
Sholat tarawih.
Dilanjut sholat apa?
Tarawihnya berapa rakaat tadi?
Kan lama ya tadi ya bacanya.
Lumayan lah. Lumayan.
Juz berapa yang dibaca imam tadi?
Capek nggak Dek tadi?
Tiap hari memang di sini.
Karena dekat rumah atau karena apa?
Kok.
Di sini? Emang.
Di Kampung Temboro sedikitnya ada 17 masjid dan 13 musola.
Meski durasinya relatif panjang dibanding lokasi lain,
Selama bulan Ramadan, jamaah tarawih di masjid dan musola Setemboro relatif ramai dihadiri ratusan warga.
Inam Tohari, Magetan.
jangan lupa beri dukungan di kolom komentar